April lalu, penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi dan Dirjen Pengelolaan Ruang Laut Kementerian Kelautan dan Perikanan berkunjung ke Pulau Bangka, Sulawesi Utara.
Dalam pemberitaan di CNN Indonesia disebutkan perusahaan pertambangan PT Migro Metal Perdana.
Merupakan perusahaan yang sudah dicabut izin usaha produksinya, namun tetap menjalankan aktivitas pertambangan.
Tayangan berikut ini adalah hak jawab yang diberikan kepada PT MMP yang atas berita yang ditayangkan di CNN Indonesia sebelumnya.
April 2018, anggota Komisi Pemberantasan Korupsi dan Dirjen Pengelolaan Ruang Laut Kementerian Kelautan dan Perikanan berkunjung ke Pulau Bangka, Kabupaten Minahasa Utara, Sulawesi Utara.
Mereka datang untuk mengecek laporan adanya pelanggaran aktivitas tambang di Pulau Bangka.
Di pulau ini, sebuah perusahaan tambang yang dikelola perusahaan asal Tiongkok, PT Mikro Metal Perdana, pernah mengantongi izin usaha produksi atau IUP dari
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral. Namun pada 2014, IUP tersebut dicabut oleh Kementerian ESDM. Itu pemerintah mencabut izin-izin yang bermasalah, termasuk MMP.
Sudah dicabut, ada konflik, kami juga tiap bulan disuratin, ada apa ini?
Jadi saya pikir penting kami mengkoordinasikan, men-trigger peran KKP, peran Kemenkumham.
Ikut di sini ada 8, ada KLHK, ada KSP tapi nggak hadir.
Untuk kita men-trigger.
Laporannya masuk Polda, kita lihat langsung ke lapangan.
Saya bilang ada Polda juga menanyakan bagaimana sebaiknya, gubernur juga mengatakan.
Provinsi mengatakan kami juga butuh arahan dari pusat lah.
Direktur Utama PT Mikro Metal Perdana Yang Xiaokang.
Menegaskan perusahaannya sudah tidak lagi melakukan aktivitas pertambangan di Pulau Bangka.
Sejak izin usaha produksi dicabut.
Menurut Yang, PT MMP kini sedang menjalani proses permohonan izin.
Ke Kementerian ESDM untuk melanjutkan kembali kegiatan pertambangan di Pulau Bangka.
Kami tahun 2012 mulai kerja di Pulau Bangka.
Tapi sampai tahun 2014 ASTM keluar surat suspensi.
Meminta kami menunda produksi dan konstruksi.
Jadi setelah Oktober tahun 2014 sampai sekarang belum ada kegiatan semua.
Jadi tahun kemarin di bulan Juni, bulan 7.
Jadinya kejadian peristiwa kami izin dicabut sama SDM.
Sekarang sedang proses meminta.
Pemerintah kembali kita izin produksi untuk kelanjutan.
Awal Juni 2018, CNN Indonesia kembali mendatangi Pulau Bangka.
Beberapa bangunan dan fasilitas pendukung pertambangan memang sudah dibangun PT Mikrometal Perdana.
Namun tidak ada aktivitas produksi di sini.
Kegiatan perusahaan tambang biji besi ini dihentikan Kementerian ESDM.
Berdasarkan keputusan PT UN 14 Juli 2000.
PT MMP berkeberatan dengan keputusan tersebut.
Menurut Yang Xiaokang, banyak perusahaan tambang lain yang beroperasi di pulau-pulau kecil. Mar so ada pasirnya. Biji besinya.
Namun tidak dipersoalkan.
PT MMP juga membantah melakukan pelanggaran zonasi ataupun merusak lingkungan.
Tentang pasar itu, dia lengkapnya.
Dilarang ada tambang.
Di pesisir dan pulau-pulau kecil. Kalau.
Kalau merusak lingkungan, merugi masyarakat, atau bla bla bla itu kan.
Kami ikut undang-undang.
SDM kami izin sudah lengkap semua.
Sudah lengkap semua. Termasuk izin lingkungan ya, Pak ya?
Ini kan pasarnya, Pak.
Kalau tidak ada izin lingkungan, tidak mungkin keluar dari UPOP.
Terdapat tiga desa di sekitar tambang, yaitu Desa Kahuku, Desa Sipi, dan Desa Ehe.
Warga Desa Kahuku tidak ingin ada tambang di Pulau Bangka.
Masyarakat Pulau Bangka agar dijauhkan dari perusakan lingkungan yang ada di Pulau Bangka.
Itulah sekedar informasi dan tolong dihentikan pertambangan yang ada di Pulau Bangka ini.
Sementara warga desa Sipi dan Ehe justru berharap tambang kembali beroperasi.
Karena warga sudah menggantungkan masa depan mereka kepada pertambangan.
Kalau masyarakat kita mengharapkan sih kejelasan.
Kejelasan dari pemerintah kalau toh betul-betul izin tambangnya dicabut.
Alangkah baiknya disampaikan ke masyarakat bahwa perusahaan ini betul-betul izinnya udah dicabut.
Kalaupun dia ditutup, kalaupun pemerintah sudah menutup perusahaan ini.
Tolong dipertimbangkan karena jelas-jelas masyarakat di Ehe udah terlanjur.
Sudah terlanjur mendukung tambang sepenuhnya.
Ke depannya tambang ini harus jalan, Bu, karena sebagian hak milik kami sudah dikelola dan dibongkar, Bu.
Termasuk cingke pala kelapa sudah digusur.
Belum habis bayar.
Belum 100% dibayar, Bu.
Keinginan warga tersebut disambut Dirut PT MMP.
Perusahaan tambang biji besi ini mendapat dukungan warga pulau.
Dan karena itu berusaha menepati janji kepada warga.
Perusahaan berharap pertambangan biji besi di Pulau Bangka, Sulawesi Utara dapat kembali beroperasi.
Selain karena telah berinvestasi senilai 1,4 triliun rupiah.
PT MMP mengklaim usaha pertambangan mereka sudah sesuai dengan perizinan dan persyaratan.
Yang ditentukan pemerintah Indonesia.